Sebanyak 170 orang pengungsi dari kota Wamena, Kabupaten Jayawijaya, Papua.
Tiba di Ladut Silas Papare Sentani, Jayapura pada Sabtu malam.
Hingga hari kelima pasca kerusuhan di Kota Wamena pada 23 September lalu,
Hampir 2.000 orang telah mengungsi ke Jayapura.
Mereka diangkut dengan menggunakan pesawat Hercules dan dua pesawat CN-2.
Milik Polri dan TNI Angkatan Udara.
Orang pengungsi dari kota Wamena, Kabupaten Jayawijaya, Papua.
Tiba di Lanud Silas Papare, Sentani, Jayapura, Sabtu malam.
Dengan masuknya 170 pengungsi ini, berarti total jumlah pengungsi di Kota Wamena.
Yang tiba di Jayapura telah mencapai 1.925 orang.
Komandan Lanud Silas Papare Jayapura, Marsekal Pertama Tribowo Budi Santoso mengatakan,
Pihaknya telah melakukan 15 kali penerbangan untuk mengangkut para pengungsi.
Dari kota Wamena dengan menggunakan pesawat Hercules, CN295 milik Polri
Dan CN235 milik TNI Angkatan Udara.
Sampai dengan saat ini sudah tercatat 15 sortis pengiriman pengungsi dari Wamena ke Jayapura.
Ini termasuk 5 sortis di antaranya yang awal-awal menggunakan CN295 polisi.
Dan CN235 TNI Angkatan Udara.
Lalu berarti untuk Herculesnya sendiri sudah 10 sortis.
Untuk jumlah penumpang yang sudah diterbangkan itu sejumlah 1.925 orang.
Kemudian barang yang kita kirim ke atas untuk membantu para pengungsi yang di penampungan.
Mengantisipasi semakin banyaknya pengungsi yang akan keluar dari kota Wamena,
Lanud Silas Papare akan menambah satu pesawat Hercules lagi pada hari Minggu 29 September.
Yang lebih diprioritaskan untuk wanita dan anak-anak.
Andre Kirwel, Sentani, Jayapura.